Modus penipuan dan pembajakan dengan permintaan kode OTP atau one time password ini marak terjadi.
Pengguna WhatsApp pun diminta untuk lebih waspada atau berhati-hati.
Jangan sembarangan kasih kode OTP.
Kami bahas bersama Alphonse Tanujaya, pakar keamanan Sibervaksin.com.
Mas Alphonse, selamat malam.
Selamat malam Tiffany, selamat malam semuanya. Iya.
Mas Alphonse, kalau misalnya kita lihat, ini kan sebenarnya bukan modus baru ya.
Bukan modus baru, artinya beritanya ini udah banyak banget.
Tapi kenyataannya sekarang itu masih banyak juga nih orang-orang yang ketipu dengan modus penipuan ya.
Dengan cara atau modus operandi seperti ini.
Minta kode OTP, artinya masih banyak yang belum paham nih.
Kenapa harus kita keep banget?
Nggak boleh kita umbar, nggak boleh kita kasih sembarangan, Mas Alphonse.
Ya, jadi sebenarnya pengamanan dengan OTP ini sudah secara teknis.
Dalam arti ini sudah digunakan di dunia perbankan untuk melindungi transaksi.
Bedanya kalau dunia perbankan kan menggunakan token yang offline.
Ini menggunakan token, tetapi token dikirim melalui SMS.
Jadi siapa pun yang tidak memiliki token itu tidak bisa mengambil alih akun WhatsApp.
Nah, di sini satu-satunya cara yang dipakai oleh penipu adalah rekayasa sosial, nggak jauh-jauh lagi.
Jadi dia akan menipu dengan memalsukan diri sebagai seseorang yang minta bantuan.
Atau misalnya dari penegak hukum, atau dia ada yang dari call center bank yang minta OTP dan sejenisnya.
Jadi mungkin pengguna WhatsApp perlu menyadari bahwa kode yang dikirimkan ke SMS kita.
Dengan alasan apa pun tidak boleh diberikan kepada siapa pun. Mau.
Baik itu mengaku penegak hukum atau dari operator.
Terbang atau call center atau orang minta tolong seperti kasus yang Indomaret ini.
Jadi itu yang perlu disadari karena itu sudah menjadi kunci pengamanan akun digital kita, salah satunya WhatsApp.
Oke, jadi keep-lah atau simpanlah kode OTP ini hanya untuk si pengguna aja.
Jangan diumbar ke mana-mana.
Nah, Mas Alphonse, koreksi nih ya kalau misalnya saya salah. Kode OTP itu kan ada banyak kan jenisnya.
Saya kalau nggak salah tahunya cuma kode OTP SMS, tapi ada kode OTP B, C, D gitu.
Tapi kalau misalnya kita lihat dari seberapa banyak ini, yang paling aman ini yang mana artinya yang bisa kita gunakan saat ini?
Kalau misalnya ngelihat yang SMS, kok kayaknya justru malah nggak aman ya.
Karena penipuan yang modus OTP via SMS ini justru yang paling banyak nih.
Oke, jadi betul secara teknis OTP itu banyak.
Sebenarnya OTP yang secara teknis paling aman itu adalah OTP yang offline dan tidak.
Kalau kita OTP SMS kan perantara melalui provider SMS.
Token dari internet banking.
Nah, ada satu tips tambahan yang mungkin saya bisa berikan kepada para pengguna WhatsApp.
Selain perlindungan OTP, ada perlindungan yang namanya two step verification.
Two step verification ini adalah menambahkan 6 angka PIN tambahan sehingga siapa pun yang ingin mengakses akun WhatsApp kita.
Akan diminta 6 angka PIN itu.
Jadi kira-kira PIN itu mirip seperti PIN waktu kita mau menarik uang ke ATM.
Nah, tetapi itu harus dilakukan sebelum account-nya diambil alih.
Jadi saya sarankan kalau OTP itu secara default, secara standar sudah aktif untuk seluruh akun WhatsApp.
Jadi kalau mau diambil alih, dia akan dikirimkan ke SMS yang jangan diberikan.
Lalu ada perlindungan tambahan yang namanya two step verification.
Nah, di sana kita tinggal masukkan 6 angka tambahan.
Jangan 1 2 3 4 5 6, itu kan cuma contoh di gambar WhatsApp ya.
Tanggal lahir apa, atau sesuai dengan PIN internet banking Anda atau PIN ATM.
Nah, sehingga jika diambil alih oleh orang, ceritanya OTP-nya kita tertipu oleh rekayasa diambil alih.
Yang mengambil alih tetap nggak bisa buka.
Kenapa? Karena diminta PIN yang tadi, two step verification.
Tapi ingat, itu harus dilakukan sebelum akunnya diambil alih.
Kalau sesudah akunnya diambil alih, kita belum aktifkan, yang terjadi malah terbalik.
Yang ngambil alih akan mengaktifkan two step verification.
Jadi andaikan kita diambil alih, kita tarik balik akun kita, malah terkunci two step verification-nya.
Kenapa? Karena salah kita, kita tidak mengaktifkan two step verification itu.
Nah, itu yang saya perlu berikan tips kepada.
Pengguna WhatsApp Indonesia, jadikan aktivasi two step verification sebagai standar.
Jika Anda menganggap akun WhatsApp Anda penting.
Oke, termasuk dengan penyempurnaan kode OTP juga nggak sih, Mas Alphonse?
Kayak misalnya ini juga harus menjadi pertimbangan nih untuk para penyedia layanan nih.
Karena banyak modus-modus seperti ini kan?
Ya, jadi kalau untuk OTP secara teknis sebenarnya sudah dirancang sedemikian rupa.
Jika account itu ingin diambil alih dengan cara ditembak misalnya, cara ambil alihnya begini.
Penipu itu tinggal beli kartu SIM yang baru, lalu dia install WhatsApp.
Lalu dia memasukkan nomor WhatsApp yang diincar.
Jadi dia tidak harus memasukkan nomor sesuai dengan nomor kartu prabayar yang dia pakai.
Itu masalahnya. Jadi dia bisa mengincar nomor kita.
Nah, waktu dia masukkan nomor itu, maka servernya WhatsApp secara otomatis akan mengirimkan.
SMS ke nomor yang ditembak itu, yang dimasukkan tadi.
Nomor itu kan nomor kita, ada di SMS kita.
Secara teknis itu kan tidak mungkin bisa diambil alih karena nomornya nomor di kita.
Kita nggak mungkin kasih tahu ke orang yang ingin ngambil alih.
Nah, di situlah yang dilakukan rekayasa sosialnya.
Dia berpura-pura sebagai kasir Indomaret.
Ini orang baik hati malah dikerjain kan.
Lalu dia sengaja masukkan dengan dari negara Thailand, dari negara Indonesia, dari negara Jepang atau Cina.
Di mana bahasanya kan kita tidak mengerti bahasa Thailand, bahasa Vietnam, bahasa India.
Sebenarnya kalau kita terjemahkan bahasanya itu bunyinya adalah ini adalah kode WhatsApp jangan diberikan kepada siapa pun.
Kira-kira begitu bunyinya.
Jadi dia sengaja dia dibuat dengan bahasa yang aneh.
Sehingga kita ya orang kan banyak orang baik hati ya.
Saya juga menyarankan kita tetap baik hati, tapi tetap harus berhati-hati.
Jangan pernah berikan kode yang di SMS itu kepada siapa pun dengan alasan apa pun.
Mas Alphonse, kadang-kadang ini juga ini terjadi nggak hanya di aplikasi pesan singkat ya.
Di yang lainnya pun juga ini kerap terjadi gitu.
Gimana Anda melihat ini? Artinya tidak semua apa misalnya layanan pesan singkat atau penyedia layanan barang atau jasa ini safe.
Oke, jadi begini.
Secara teknis saya bisa berikan informasi bahwa saat ini pengamanan yang terbaik adalah pengamanan OTP.
Nah, jenisnya banyak sekali.
Two step verification yang seperti tadi, salah satu yang secara teknis itu adalah menggunakan token.
Yang digunakan oleh banyak internet banking.
Lalu yang kedua itu pakai authenticator.
Itu aplikasi di Android kita.
Yang ketiga itu adalah SMS.
Sebenarnya dari ketiga jenis OTP ini, tiga-tiga sama-sama OTP.
Itu SMS ini yang paling lemah sebenarnya.
Tetapi yang menjadi masalah, OTP menggunakan token dan OTP menggunakan
Program autentikasi itu penetrasinya rendah.
Token itu kan mesti beli token gitu loh.
Kalau Google Authenticator kan mesti install di perangkat smartphone.
Nah, kalau SMS itu kan ada di mana-mana.
Setiap telepon ada SMS gitu loh.
Jadi itu sebabnya.
Jadi secara de facto walaupun SMS termasuk yang lebih lemah dibandingkan OTP dari token atau OTP dari authenticator.
Tetapi SMS ini paling banyak dipakai dan paling banyak diimplementasi.
Nah, namun ini harus dibarengi oleh
Edukasi yang baik pada para penggunanya.
Sehingga tidak mudah memberikan OTP yang dikirimkan melalui SMS itu.
Dan mengamankan perangkat handphonenya dengan baik.
Oke, edukasi itu tadi yang harus ditanamkan oleh para pengguna ya.
Untuk para pengguna sekarang yang lagi terjebak nih dengan kondisi seperti ini.
Cara mengatasi kemudian mengembalikan akun WhatsApp yang sudah terlanjur kena retas dengan modus-modus penipuan tipu-tipu kayak gini gimana, Mas Alphonse?
Jika akun WhatsApp Anda diambil alih,
Asalkan kartu SIM-nya masih Anda pegang.
Itu kekuasaan terakhir masih di tangan Anda.
Jadi jangan sampai udah akun WhatsApp-nya diambil, kartu SIM-nya dimatikan atau ganti nomor.
Salah, itu salah.
Kalau akun WhatsApp Anda diambil alih,
Justru kartu SIM itu adalah kunci untuk mengembalikan akun WhatsApp.
Jangan Anda matikan atau ganti nomor.
Yang salah. Anda dengan bermodalkan kartu SIM itu.
Anda tinggal mengambil balik waktu install ulang WhatsApp Anda.
Masukkan nomor WhatsApp Anda.
Lalu akun WhatsApp itu akan dikembalikan ke Anda.
Jika Anda mengetahui 6 angka OTP yang dikirimkan ke SMS.
SMS-nya kan dikirimkan ke nomor Anda.
Ya, Anda tinggal ambil gitu loh.
Secara teknis begitu.
Kemungkinan yang lain adalah.
Udah ngaktifin two step verification.
Jadi Anda malah terkunci dari akun Anda.
Karena penipu berhasil mengamankan akun.
Ya, kuncinya diketahui kan.
Nah, kalau memang itu terjadi,
Anda 7 hari, ya kan?
Penguncian two step verification itu akan terbuka.
Dan Anda akan dapat kembali akun Anda.
Tetapi sebagai catatan,
Jika menunggu 7 hari.
Semua data, semua record akun WhatsApp itu hilang.
Semua itu di riset oleh WhatsApp.
Dianggap account baru.
Jadi itu yang perlu Anda ketahui.
Karena itulah makanya.
Sebaiknya sedia payung sebelum hujan.
Mendingan aktifkan two step verification dari awal.
Kalaupun diambil akunnya.
PIN-nya masih aman.
Jadi Anda tarik balik pun.
Pembajaknya tidak bisa membuka akun WhatsApp Anda.
Oke, preventifnya adalah itu tadi ya.
Terima kasih Mas Alphonse Tanujaya.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Dan berbagi pengalaman.
Kemudian informasi sangat bermanfaat.
Terima kasih, selamat malam.
Salam sehat selalu.